Terindah. Ayolah. Tuh, ya udah Ki, kamu pergi sama Mbak Andin, ya. Ya oke. Tapi ini terpaksa ya.
Ya udah, iya nggak apa-apa.
Udah mandi sana.
Saya bisa dapat print.
USG ini kan.
Nanti suster akan kasih ya.
Suster, tolong nanti di print ya.
ya aku mau
udah apa ya
udah apa ya
Ya.
Mau ketemu sama aku nggak?
Kakak lagi sibuk gak?
Enggak, aku cuma lagi baca-baca buku aja.
Kamu emang di mana?
Makanya bete banget nih, Kak.
Kakak mau gak nemenin aku?
Ya udah aku ke sana ya.
Tungguin aku ya.
Lama banget ya gak ketemu.
Seneng deh kamu bisa datang.
Nah, karena sekarang semua udah kumpul.
Jadi aku pesen makan ya.
tolong ya buku menunya
Belajar lagi yuk.
Oma, jangan nangis lagi ya.
Bantuin aku ngecat aja yuk.
Oma tadi kangen sama mama.
Yuk, kita ngecat lagi sama Oma ya.
Itu putih loh bunga. Dari tangan kamu.
Tuh udah kena.
Nah, pelan-pelan ya.
Opa udah kena ke mana?
Oma pegangin ya.
Dari atas turun ke bawah. Atas lagi. Aduh, capek. Turun ke bawah. Dari atas.
Turun.

Kamu dari mana kok Mbak nyariin kamu tadi di sekolah kok nggak ada?
Apaan sih nanya-nanya?
Bukan urusan lo juga kan?
Kok kamu baru pulang?
Udah sana siap-siap deh mandi.
Terus ini lihat, bajunya udah mama ambil dari laundry.
Males aku mah gak mood.
Kan kamu mau pergi ke pesta dansa di sekolah, sayang.
Aku tuh lagi bete banget, mah.
Tadi aku mergokin Alvin, pasangan dansa aku.
Dia lagi jalan sama cewek di mall.
Aku gak mau ah.
Gak sudi aku dansa sama dia nanti.
Jangan gitu dong.
Pesta dansa ini terjadi sekali seumur hidup.
Ya terus aku mau jalan sama siapa?
Aku mau dansa sama siapa?
Datang sendirian gitu.
Gak usah dateng aku.
Bareng sama aku aja.
Mbak, dansa itu cewek cowok.
Masa gue datang sama lo?
Ya sekali sekali datang bareng sama saudaranya sendiri emang kenapa?
Udah biasa kali datang sama pacar, gebetan, sama cowok.
Mendingan sama kakak sendiri.
Mbak nggak ada pasangan?
Udah sama Mbak aja yuk.
Ayo datang tuh bajunya udah bagus.
Bikin dia nyesel.
Lagi pula kalau misalkan jalan sama Mbak kan bisa jadi kenangan.
Ya udah Ki, kamu pergi sama Mbak Andin ya.
Tapi dia terpaksa ya.
Ya udah, iya nggak apa-apa.
Udah mandi sana.

Dre, kayaknya gue gak bisa jalan bareng sama lo deh nanti ke pesta dansa.
Gue mau bareng sama adik gue.
Soalnya dia gak ada gebetan.
Nanti tetap ketemu di sana ya.
Ya lihat aja nanti.
Yosi, Rara, yuk kita foto.
Elsa, sumpah lo cantik banget.
Wah, ternyata mereka nggak ada pasangan. Bisa juga ya.
Hebat banget sih mereka, keren banget.
Makin cakep.
Ternyata Elsa masih simpan foto ini.
Ini berupa tas.
Pak, Pak, maaf Pak.
Bisa di stop, Pak.
Itu anak saya kesakitan, Pak, di sana.
Dia udah kesakitan sekali.
Mohon di stop dulu, Pak.
Sayang.
ya kayak gitu
Puasa, belum.
Bos.
ya kayak gitu
Puas ngeliat penderitaan gue kan?
ya kayak gitu
ya kayak gitu
ya kayak gitu
ya kayak gitu

Si Al udah.
Dari kecil Elsa selalu manja.
Semua yang dia inginkan gampang dia dapatkan.
Pasti situasi sekarang lebih berat dirasakan oleh Elsa.
Daripada yang aku rasain dulu di tahanan.
bagaimanapun elsa tetap adik aku
tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya

tidak ada yang bisa dipercaya
tidak ada yang bisa dipercaya